Sebuah restoran di kawasan Jakarta Selatan menyiapkan paket makan unik untuk menyambut datangnya hari Lebaran di masa PSBB.
Set menu bernama Ketupat Kemenangan menjadi paket makanan praktis untuk Anda yang ingin memberikan hantaran hidangan Lebaran.
Dalam satu tampah ukuran besar berisi ketupat, opor ayam, empal cabai hijau, telur pindang, kentang balado, sambal ati, dan lodeh pepaya muda.
Semuanya disajikan dalam kendil beserta tutupnya, kemudian dikemas dengan plastik dan diikat untuk menjaga higienitas.
Masakan tinggal dikirim dengan jasa ojek online tanpa perlu repot memasak sendiri di rumah.
Sementara sebuah hotel berbintang di Bandung, Jawa Barat membuat menu spesial rendang ala hotel bintang 5.
Premium rendang Padang ini banyak diminati sejak awal Ramadan dengan strategi membuka pemesanan melalui WhatsApp dan dapat dipesan dalam jumlah kecil.
Setiap pemesanan premium rendang sudah termasuk nasi kari yang menggugah selera.
Dengan mencicipi premium rendang Padang ini, Anda akan merasakan cita rasa rendang yang otentik pada Hari Raya Idul Fitri.
Tanpa harus
Sumatera Barat. Tim Liputan CNN Indonesia.